Kamu teh cantik pisan ya, sempurna bener.
Ih, Aa bisa aja. Biasa menguji perempuan ya?
Aa teh gak pernah muji perempuan.
Aa kalau muji perempuan itu pasti perempuannya benar-benar cantik, sempurna.
Aa teh kalau ngeliat Sugarnya jadi keinget teman Aa, Cucu namanya.
Muhun bener, kenal ya?
Kenal, A. Tapi Cucu udah berhenti sekarang.
Apa kamu teh.
Suka sama si Ucuy.
Nikah itu gak main-main.
Jangan mundur di tengah jalan, ya.
Kade itu pesen.
Emak buat Mimin.
Tidak boleh menyerah.
Kamu teh serius, Min?
Mimin.
Jangan cemberut gitu atuh.
Ah, jadi begini saja.
Sebaiknya kita tunggu saja keputusannya si Ucuy.
Irot, dicatat aja ya.
Terus bonnya kasihkan ke saya.
Peralatan kerja, Pak Kangtip.
Pak. Kang Koswara, saya permisi dulu ya.
Lagi ada proyek baru ya, Pak Hansip?
Bantu-bantu nurunin buku di taman bacaan, Wa Ira.
Dagingnya teh udah habis.
Tinggal telur.
Dadar, tempe orek, oncom, acar sama gorengan.
Telur, tempe, sama gorengan.
Semuanya aja lah ditumpuk ya.
Besok warungnya sudah bisa pindah ke sebelah.
Ini saya kerjain.
Nuhun ya, Kang.
Kamu gak ikut belajar bersama?
Bapak ke rumah Om Akum dulu ya.
Kunci pintunya ya, sayang.
Mau ke mana, Den?
Mau belajar bersama dulu.
Emangnya belajar bersama di mana?
Sekarang teh belajar bersamanya di rumah Debbie terus.
Enak belajar di rumah Debbie.
Debbie-nya sendiri yang sediain.
Debbie itu orangnya baik, Bu.
Debbie anaknya Kang Dadang?
Sejak kapan dia baik?
Kalau kamu lagi belajar gitu, dokter Clara suka dateng gak sih?
Denny berangkat dulu ya.
Kamu teh belajar yang rajin.
Kirain kamu belum pulang, Kum.
Kan tadi jemput anak anaknya bareng.
Saya lupa, Kum.
Ya dilap-lap saja, Doi.
Tadi malam kamu nonton tidak?
Judulnya Anakku Sayang.
Kalau Febri mah nama anak saya, ini nama judul sinetron Anakku Sayang.
Itu ceritanya bagus sekali, Doi.
Jadi ada ibu namanya Yanti, punya anak namanya Windy.
Kan hamil melahirkan.
Karena Yanti ibunya tidak punya uang.
Akhirnya Windy anaknya itu yang masih bayi ditaruh di depan sebuah panti asuhan.
Dan ditinggalkan di situ, Doi.
Itu ngejahat, Kum. Bukan bagus.
Itu ibu yang jahat.
Nanti Febri ikut nonton, nanti ditiru kamu.
Jangan sekali lagi ya, Kum.
Itu bahaya. Iya. Nggak boleh.
Ingat ya, Kum, jangan diulangin lagi ya.
Mertua saya tuh nggak bisa dikasih tahu.
Tetap aja kekeh mau.
Mau ngapain sih?
Itu gara-gara si Aceh itu ngerusakin otaknya tuh.
Udah tua, sekolot.
Bukannya banyakin beli perhiasan.
Malah bikin geng apa tuh? Pejuang cinta.
Buat apa juga sudah tua bikin geng pejuang cinta?
Mendingan beli itu loh, perhiasan.
Beli emas-emas bisa dipamerin, kan lebih banyak manfaatnya.
Jualan sugar lagi dia.
Ajak jalan ah.
Hati-hati atuh, Akang.
Akang mau beli sugernya?
Mau rasa apa? Ada rasa stroberi, rasa vanila, sama rasa coklat.
Yang mana aja?
Jangan yang mana aja atuh, Kang.
Nih, Akang sukanya yang mana?
Akang teh sukanya yang.
Panggil Akang atuh, Neng. Panggil Aa aja.
Oh iya, boleh kenalan?
Kamu teh cantik pisan ya, sempurna bener.
Ih, Aa bisa aja. Biasa menguji perempuan ya?
Aa teh gak pernah muji perempuan.
Aa kalau muji perempuan itu pasti perempuannya benar-benar cantik, sempurna.
Kalau ngeliat Sugarnya, jadi keinget teman AA, Cucu namanya.
Muhun bener, kenal ya?
Tapi cucu udah berhenti sekarang.